Itu ada potensi genangan air.
Baik, jadi khusus untuk wilayah Sumatera, khususnya wilayah Palembang ya, Palembang sana.
Itu ada potensi genangan air, sehingga kemudian ini mengganggu proses perjalanan.
Jadi ini yang kita coba untuk kita urai sehingga gangguan alam ini bisa teratasi sementara.
Kita atur mana yang kita berangkatkan karena sempat dua arah, jadi kita buat bergantian.